Nyesel banget kok udah ngebohongin Candy. Tapi sekarang kita harus ngapain lagi ya? Ya udah, pokoknya sekarang kita tuh harus punya ide buat ngibur Candy.
Kan kasihan dia sekarang. Pasti dia tuh kayak orang patah hati banget.
Tapi ngomong-ngomong, perut gue kok jadi lapar banget ya?
Bang, mana satenya?
Ken, apa yang harus aku lakuin setelah malam ini lewat?
Setelah hari ini habis.
Besok aku juga kehilangan alasan untuk ketemu sama kamu, Ken.
Semuanya jadi kacau.
Apa aku begitu sebrengseknya?
Sampai kehilangan dua orang yang paling aku sayangi dalam waktu berdekatan.
Aku udah bikin Alva kecewa dan lari.
Aku juga udah bikin kamu sedih.
Karena aku nggak sanggup ketemu sama kamu.
Sebaiknya kita pulang sekarang aja, Tuan.
Sudah terlalu malam.
Nanti malah Eyang cemas nungguin Tuan.
Bapak kalau mau pulang, pulang aja.
Aku masih mau di sini kok.
Saya tidur di mobil aja ya.
Tuan, ini selimutnya.
Saya permisi, Tuan.
Maupun muka lo kembar kayak gue.
Gue gak pernah kenal sama lo.
Yang ini bunganya bagus banget.
Pasti Candy seneng deh kalau kasih yang ini.
Sekarang aku harus niru tulisannya Anthony.
Aku belum bisa ketemu kamu.
Ada urusan penting yang harus aku buru-buru beresin.
Tapi percaya deh.
Aku tetap sayang sama kamu.
Kamu.
Off.
Semoga aja Candy nggak curiga sama tulisan ini.
Candy, maafin aku ya. Aku sampai harus bohong segala.
Abis aku bingung mau bikin kamu tuh biar senang lagi gimana.
Emang sih, mawar ini nggak bener-bener dari Antoni.
Tapi Antoni gak benci sama kamu kok.
Candy pasti senang deh nerima mawar ini.
Antoni.
Halo Ren, aku pengen ketemuan sama kamu.
Di tempat biasa ya.
Kenapa sih, Ken? Pagi-pagi udah mau cerita? Pasti soal cowok ya?
Oh ya, aku juga pengen tunjukin sesuatu sama kamu.
Kamu datang ya, sekarang juga.
Iya. Aku datang ke situ sekarang ya. Yaudah.
maksud kamu apaan sih
Maksud kamu apaan sih,
Ren.
Ken, mawar dari siapa tuh? Bagus banget.
Pasti dari Antoni ya?
Kamu kan, Ren, yang ngasih buket mawar ini ke aku?
Bukan, Ken, bukan dari aku.
Lagian ngapain aku ngasih buket bunga kayak gitu ke kamu?
Mendingan juga kan aku kasih sama Aldi, ya kan?
Eh, udahlah Rani, kamu tuh gak usah bohong deh.
Aku tuh udah tahu semuanya.
Ran, inget ya, kita tuh temenan dari kecil. Belajar nulis juga bareng.
Nah, sekarang kamu mau bohongin aku dan bilang tulisan ini bukan dari kamu.
Aku nggak bisa dibohongin, Ran. Aku tahu tulisan kamu.
Mau kamu sok beda-bedain juga aku udah tahu.
Itu tulisan kamu kan?
Iya deh, Ken.

aku juga mau
Emang aku yang beli mawar itu buat kamu.
Soalnya aku tuh bingung.
Aku kasihan ngeliat kamu tuh sedih terus gak pernah bisa ketemu Antoni.
Tapi aku juga nggak bisa cerita apa yang terjadi sama Antoni sekarang.
Dengan aku kasih mawar itu, aku gak bohong-bohong banget kok, Ken, sama kamu.
Antoni tuh emang gak marah sama kamu.
Bahkan mungkin lebih.
Kalau dia nggak banyak urusan, dia pasti ngirimin kamu mawar kayak gitu.
Ya kali, Ran?
Tuan Antoni ada bersama saya, Nyonya.
Tadi malam Tuan Antoni tidak mau saya ajak pulang, Nyonya.
Baik, Nyonya. Saya tidak akan meninggalkan Tuan Antoni.
Ke mana pun dia pergi akan saya ikuti, Nyonya.
Ya, baik, Nyonya, baik.
Kenapa gak mau ketemu sama aku?
Udah berkali-kali aku malu-maluin diri aku sendiri.
Datang untuk ketemu kamu.
Tapi kamu selalu gak mau keluar.
Kalau kamu tuh juga kangen sama aku.
Aku tuh bisa ngerasa kalau kamu tuh lagi sedih banget.
Tapi ada apa, Antoni?
Apa yang kamu alamin?
Sampai kamu nahan diri gak mau ketemu sama aku.
Ada petugas satpol. Tugas.